Ada sejumlah polisi yang turun tangan mengajar para siswa menggantikan peran guru dan hal ini dilakukan lantaran adanya aksi mogok massal guru honorer yang nyaris melumpuhkan sekolah-sekolah di Kabupaten Blitar, Jawa Timur.
Para guru honorer ini mogok mengajar sebagai protes terhadap proses perekrutan CPNS.
Rabu pagi, sejumlah personil kepolisian masuk ke SDN Sidodadi 02 Kecamatan Garum, Blitar, Jawa Timur.
Para polisi ini harus datang untuk mengajar, menggantikan peran para guru.
Ternyata sebagian guru di sini mogok mengajar hingga Sabtu mendatang.
Sejumlah bintara hingga perwira kepolisian akhirnya mengisi kekosongan para guru yang mogok.
Mereka pun rela menjadi guru dadakan agar proses belajar mengajar tetap berjalan.
Selama satu minggu itulah kita juga akan mengisi.
Pelajaran-pelajaran.
Ya, memang ada beberapa sekolah yang kosong, makanya Bapak Kapolres berinisiatif memerintahkan kepada seluruh jajaran.
Jadi para Kapolsek bertanggung jawab di wilayahnya masing-masing.
Tak hanya mengajarkan pelajaran umum, para polisi ini pun mengajarkan tentang peraturan lalu lintas.
Serta keselamatan di jalan yang disambut antusias oleh para siswa.
Pelajarannya apa aja yang diajarkan sama Pak Polisi?
Aksi mogok para guru honorer memang melumpuhkan kegiatan belajar di sekolah dengan 164 murid ini.
Hanya ada 3 guru berstatus PNS yang mengajar, sementara 5 guru berstatus honorer semuanya mogok.
Kondisi serupa terjadi di hampir seluruh sekolah dasar dan sekolah menengah pertama di 22 kecamatan di Kabupaten Blitar.
Tak hanya di Blitar, mogok masal guru honorer juga terjadi di daerah lainnya di Jawa Timur, tepatnya di Lamongan.
Selain menuntut perbaikan kesejahteraan dan diangkat menjadi aparatur sipil negara.
Para guru honorer yang sudah mengabdi selama 20 hingga 30 tahun ini juga mendesak pemerintah pusat menunda perekrutan calon pegawai negeri sipil tahun ini.
Batasan umur maksimal 35 tahun dalam rekrutmen CPNS juga dikecam para guru honorer.
Hal ini menghalangi mereka untuk mendaftarkan jadi PNS lantaran kebanyakan dari mereka sudah melewati batas usia yang disyaratkan.